Terima kasih Anda masih bersama kami. Kapolri Jenderal Listyo Sigit resmi membubarkan Satgasus Polri.
Keputusan ini disampaikan Kadiv Humas Polri Irjen Dedi Prasetyo Kamis kemarin.
Seperti apa perjalanan Satgas khusus yang pernah dipimpin oleh tersangka kasus pembunuhan Brigadir Yosua, Irjen Ferdy Sambo ini?
Berdasarkan informasi yang dihimpun tim Litbang CNN Indonesia TV,
Satgasus dibentuk di era Kapolri saat itu Jenderal Tito Karnavian.
Melalui surat perintah tertanggal 6 Maret 2019.
Satgasus Polri memiliki kewenangan cukup besar menangani kasus-kasus besar tertuang di surat perintah.
Satgasus bertugas melakukan penyelidikan dan penyidikan tindak pidana yang menjadi atensi pimpinan di wilayah Indonesia dan luar negeri.
Menggunakan anggaran dinas Polri.
Satgasus berkedudukan menginduk pada Bareskrim Polri.
Dalam surat perintah tanggal 20 Mei 2020.
Irjen Ferdy Sambo ditugaskan memimpin Satgasus sebagai Kepala Satgas.
Waka Satgasus 1 Irjen Slamet Uliandi.
Wakasatgasus 2 Brigjen Reza Arif Dewanto.
Dan tim asistensi Irjen Royke Harilangi.
Irjen Slamet Uliandi sempat diperiksa Komnas HAM terkait kasus pembunuhan Yosua pada 5 Agustus lalu.
Satgasus Polri memiliki kiprah menangani kasus-kasus besar.
Salah satunya jaringan besar narkoba seberat 2,5 ton di Aceh.